Yang selama ini dibilang sama Sienna tentang Tante Rosa itu benar.
Aku udah tahu semua kebenaran ini dari awal, jadi.
Jadi saat ini.
Semarah apa pun aku sekarang juga, Tante.
Sekecewa apa pun aku sekarang.
Aku juga paham.
Semua perasaan aku sekarang gak bakal bikin mama kembali.
Dan kalaupun misalnya mama masih ada di antara kita sekarang.
Mama pasti minta aku untuk maafin Tante Rosa.
Karena apa pun yang terjadi, Tante.
Aku tahu persis.
Dan buat mama.
Tante Rosa itu adalah kakak terbaik.
Dan buat aku.
Tante Rosa adalah ibu kandung.
stafan juga mas ari
Semua udah.
Itu cuma sama waktu.
Semua perasaan aku tuh gak bisa bikin aku benci dan berhenti hormat sama Tante Rosa.
Makasih Tante Rosa udah jujur sama aku.
Aku bersyukur karena mendengar fakta ini langsung dari Tante Rosa dan bukan dari orang lain.
Kita sama-sama kehilangan, Tante.
Dan aku mau.
Tante Rosa sekarang berhenti menyalahkan Tante.
Aku juga sayang sama tante. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Tante sayang sekali sama adik tante.
Tante bersedia melakukan apa pun.
Untuk mengembalikan Malika kalau bisa.
Tante gak mau kehilangan kamu.
Kamu sudah mengerti keadaannya dan.
Sangat berat buat tante untuk berterus terang kepada kamu.
Saya bisa sendiri.
Saya bisa sendiri.
Saya bisa sendiri.
Apalagi yang dicukur, ini kan sudah habis.
Nggak nih ke sisa ya?
Kamu gak mau aku temenin?
Kayaknya emang dari dulu deh sebelum saya amnesia.
Sifatnya emang kayak begitu.
Aku masih denger tau, Mas.
Udah.
Lama gak bercandaan sama Mas.
Kok aku yang senyum-senyum ya?
Baru mau nunggu Mas Al keluar.
Mau gantiin baju.
Sudah menunggu lama ya?
Tidak apa-apa, Bu.
Tidak masalah, justru kami yang seharusnya minta maaf karena datang sini secara mendadak tanpa memberitahu terlebih dahulu.
Kedatangan kami ke sini ingin memberikan sebuah kotak ini, Bu.
Sepertinya kotak ini milik Pak Aldebaran.
Sebenarnya masih ada satu kotak lagi yang diduga milik Pak Aldebaran.
Tapi kami belum bisa kasih, Bu.
Boleh saya tahu kenapa?
Masih dalam tahap pemeriksaan, Bu.
Karena apakah barang itu milik Pak Aldebaran atau milik penyintas lainnya.
Kami akan info ke Ibu jika sudah dilakukan pemeriksaan lebih lanjut, Bu.

melelukan p gaps kita juga bisa accent
untuk hebrew dengan jaime misalnya